Pada umumnya, akses ke sebuah wilayah untuk mencegah penyebaran COVID-19 ditutup dengan palang kayu atau portal.
Namun di Magetan, Jawa Timur, tepatnya di Desa Ringin Agung,
Sekelompok warga punya cara unik menutup akses dengan cara memasang meriam bambu.
Ada sekitar 8 meriam bambu yang dipasang di jalan masuk yang akan dibunyikan setiap beberapa menit.
Ya, ini tujuannya selain teman-teman ini sudah bosan di rumah terus.
Ini sementara kan di laut daun, Mas.
Dari luar desa harap kembali, jangan masuk dulu ke Dukuh Dasun, Mas.
Kalau misalnya mereka ingin nekat itu gimana nih?
Ya terpaksa dikasih long bumbung ini.
Dengan cara ini, sejumlah pengguna jalan yang hendak masuk ke desa tersebut terpaksa berhenti dan akhirnya kembali.
Tujuan mau ke rumah teman, mau ngambil barang. Cuma.
Sebentar, tapi mau gimana memang dihadang sama.
Kegiatan menutup akses desa dengan meriam bambu ini akan dilakukan warga hingga 7 hari setelah Lebaran.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.